Presiden Joko Widodo menitip sejumlah pesan pada Heru Budi Hartono dalam memimpin DKI Jakarta sebagai penjabat gubernur ke depannya.
Jokowi menekankan agar dalam penanganan macet dan banjir di ibu kota harus ada perkembangan yang signifikan.
Hal ini disampaikan Presiden Jokowi di Istana Negara Jakarta pada Senin pagi.
Jokowi menekankan agar Heru dapat fokus pada persoalan utama di ibu kota, yaitu macet dan banjir, agar ada proses signifikan.
Heru Budi Hartono ditetapkan sebagai penjabat Gubernur DKI dalam rapat tim penilai akhir di Istana Merdeka Jumat lalu. Sehingga kita harapkan nanti ada percepatan-percepatan, kemarin saya sudah sampaikan kepada Pak Heru.
Persoalan utama di DKI Jakarta. Macet, banjir harus ada progres perkembangan yang signifikan. Dan yang ketiga hal yang berkaitan dengan tata ruang. Ya.